Inilah jajaran lapak penjual aneka pot bunga di Kampung Pot Bunga Desa Kemangsen, Kecamatan
Balongbendo, Sidoarjo, Jawa Timur. Sejak tahun 1970-an, lokasi ini dikenal sebagai kampung
Perajin pot bunga dengan berbagai ukuran berbahan semen dan teraso. Pandemi ternyata tidak berpengaruh.
Juta rupiah. Peningkatan ini juga dipengaruhi banyaknya pesanan wastafel untuk mencuci tangan.
Dari berbagai kota besar di Jawa, NTT, dan Sulawesi. Untuk mengembangkan Kampung Pot, Desa Kemangsen.
Menawari perajin pot bergabung dengan badan usaha milik desa. Pot bunga dan wastafel di Kampung Pot Bunga.
Dijual mulai Rp35.000 hingga Rp750.000 bergantung pada ukuran dan proses pembuatan.
Corona pun tidak berpengaruh dengan produksi pot, pot tetap jalan, bunga tetap jalan. Jadi.
Peningkatan juga labil, jadi tidak langsung jerek gitu ya, enggak, tapi pokoknya peningkatannya pelan-pelan.
Pasti. Ini wastafel-wastafel juga dari yang hitam-hitam juga ada peningkatan permintaan.
Karena banyak yang menggunakan tempat cuci tangan. Ya, seperti BUMDes, mungkin akan seperti itu karena nanti mereka semua adalah bagian dari anggota BUMDes. Dari bahan bakunya.
Dan inilah kelomang atau keong laut hias berwarna-warni yang dipajang di salah satu pameran satwa di
Surabaya, Jawa Timur. Sempat meredup di tengah pandemi, hewan ini mulai kembali banyak digemari.
Cangkangnya yang unik dan warnanya yang eksotis membuat pecinta satwa sulit memalingkan mata.
Sifat hewan yang mirip kepiting itu suka meminjam rumah siput atau
Keong yang sudah mati. Potensi bisnis hewan mini tersebut kini mulai menggeliat.
Dan banyak dibidik pedagang hewan. Cara merawat keong sangat mudah, apalagi pakannya tidak sulit.
Dicari di pasar tradisional, seperti kelapa, labu siam, rambutan, tebu, bekatul, dan bengkuang.
Harga bervariasi dari 5.000 sampai 100.000. Kalau yang 100.000 itu yang seperti apa, Pak?
100.000 seperti ini. Nah, seperti ini.
Jenis stroberi karena dia sudah berganti shell. Kemudian jenisnya juga apa namanya itu unik kan, warnanya.
Hobi ya? Sejak dulu atau baru pandemi ini? Baru pandemi. Baru pandemi. Untuk ngisi waktu, Bu, ya?
Ini tadi beli jenis

keong laut adalah binatang yang membutuhkan tempat tidur yang dekat dengan tempat tidur yang dekat dengan buah buahan
Keong laut adalah binatang yang membutuhkan teman.
Meskipun tidak hidup secara berkelompok, hewan ini biasanya akan hidup berdekatan. Tim Liputan CNN Indonesia.